Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM berjenjang akan berakhir hari ini.
Namun pemerintah belum juga memutuskan akan memperpanjang kebijakan PPKM level 1 hingga 4.
Ataupun membuat kebijakan baru lainnya.
Berbagai kalangan mendesak pemerintah tetap melanjutkan kebijakan PPKM berjenjang.
Di tengah angka penyebaran kasus positif harian dan angka kematian di tanah air yang masih tinggi.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung dengan dua narasumber melalui sambungan Zoom.
Ada Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung Kementerian Kesehatan.
Selamat sore, Dr. Nadia.
Selamat sore, Mbak Nana.
Dan Pak Chandra Yoga Aditama, mantan Direktur WHO Asia Tenggara sekaligus Guru Besar FKUI.
Selamat sore Pak Chandra.
Selamat sore, mana?
Oke, saya mau ke Dr. Nadia dulu.
Sebagai perwakilan dari pemerintah, Dr. Nadia melihat tren kasus positif harian yang naik turun beberapa hari ini.
Terutama satu minggu ini dan juga angka kematian yang semakin meningkat.
Apakah kemudian Kementerian Kesehatan melihat sekarang waktu yang tepat untuk melakukan ataupun menurunkan PPKM level, Bu Nadia?
Iya, kalau kita lihat PPKM yang kita terapkan ini adalah tentunya berdasarkan indikator-indikator terkait yang juga sudah direkomendasikan WHO.
Jadi PPKM yang saat ini kita lakukan adalah sangat tergantung levelnya pada level berapa.
Dan kita tahu bahwa sebagian besar daerah Jawa Bali dan juga 15 provinsi di luar Jawa Bali yang masuk di dalam Inmendagri terakhir tentang pelaksanaan PPKM ini berada pada level 4 dan level 3.
Nah, tentunya di sana sudah dijelaskan kalau kita berada pada PPKM level 4, maka pengetatan-pengetatan terhadap protokol kesehatan, pembatasan kegiatan sosial ini tetap masih harus terus dilakukan.
Oke, Dokter Nadia, tapi menurunkan dari level 4 ke level 3 itu indikatornya apa? Apakah kemudian sesuai dari data yang disampaikan oleh kepala daerah-kepala daerah dari pemerintah daerah atau apa sebetulnya?
Ya, betul. Jadi kalau kita berbicara mengenai leveling dari PPKM ini, kita tahu ada beberapa levelnya ya.
Kalau kita melihat tentunya.
Berdasarkan level tersebut sebenarnya kita melakukan ini sekali lagi ya, kami ingin menyampaikan bahwa ini bukan penilaian kinerja, ini adalah respon pandemi.
Jadi kalau kita bicara respon pandemi ini akan sangat mungkin bergerak dari tiap minggu tentunya.
Nah, kalau kita lihat kalau level 4 itu adalah terutama diukur, kita tahu PPKM leveling ini diukur dari dua indikator.
Yang pertama adalah indikator laju penularan dan yang kedua adalah indikator kapasitas respon.
Nah, jadi kalau kita mau turun ke level 3 itu setidaknya angka penemuan kasusnya itu adalah 65 sampai 100 kasus per 100 ribu penduduk ya.
Jadi sangat ditentukan dua indikator tadi, berapa konfirmasi kasus positif dan tingkat keterisian tempat perawatan.
Oke, Dokter Nadia, kalau melihat Provinsi DKI Jakarta dan juga Provinsi Jawa Barat dari indikator-indikator
Yang Anda sampaikan sudah bisa ke level 3 atau harus tetap di level 4?
Ya, kalau sampai saat ini hampir semua provinsi maupun kabupaten kotanya ini berada pada level 4 ya.
Tapi kembali lagi kita lihat harus indikator indikator lainnya, misalnya kematian dan juga kemudian jumlah orang yang dirawat.
Masih menjadi pertimbangan.
Oke, oke, Pak Chandra, Pak Chandra, dari kacamata Anda.
Tadi Bu Nadia dari sisi pemerintah sudah mengatakan untuk daerah daerah seperti DKI Jakarta dan juga Jawa Barat.
Semestinya tetap berada di level 4.
Tapi ini kita masih menunggu keputusan pemerintah apakah akan menurunkan levelnya dari level 4 ataupun ke level 3.
Kalau menurut Anda dari kacamata Anda, apakah sekarang waktu yang tepat untuk menurunkan level PPKM darurat?
Di daerah daerah yang kemudian tadinya di level 4.
Saya tidak punya data persis tentang Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah.
Saya punya data nasional yang Bu Nadia setiap hari umumkan.
Itu yang hari ini ditunggu-tunggu belum diumumin juga sama Bu Nadia.
Kalau saya melihatnya dari tiga alasan kemudian tiga tindakan.
Tiga alasan itu, nomor satu angka kematian.
Karena jumlah orang yang meninggal itu tidak bisa diangkakan lagi.
Orang yang sudah meninggal tidak bisa kembali lagi.
Jadi kalau jumlah nasional 1.500 itu sesuatu yang sangat
dan itu harus diangkat
Itu harus jadi indikator.
Itu poin pertama.
Poin kedua yang harus dinilai juga adalah karakter epidemiologi.
Tadi sudah disebut jumlah kasus barangkali.
Positivity rate yang juga penting.
Ketiga, situasi epidemiologis adalah R0 sebenarnya.
Tahu sekarang kan varian Delta yang menular.
Minggu lalu atau 2 minggu lalu Dirjen Kesehatan Malaysia.
Bilang R0-nya 5 sampai 8 artinya menular 8 kali lebih banyak.
Dua yang harus dinilai.
Poin ketiga yang rumah sakit.
Rumah sakit memang betul bornya turun.
Bornya turun itu kan karena jumlah bednya ditambah sebenarnya.
Untuk Jakarta kita tahu bahkan Wisma Haji dijadikan tempat tidur sehingga jumlah bed bertambah.
Kalau jumlah bed bertambah, dia pembaginya bertambah, bornya.
Cuman kalau kasus baru terus tambah lama-lama kan nggak tahan juga.
Lama-lama akan penuh juga.
Apalagi kita mesti lihat soal pelayanan kesehatan ini bukan hanya jumlahnya.
Tapi juga bagaimana tenaga kesehatannya.
Tadi kan sebelum ini cerita tentang tenaga kesehatan yang sakit begitu ya, yang meninggal.
Jadi faktor tenaga kesehatan terinfeksi harus bisa dinilai juga.
Tiga itu yang dipertimbangkan untuk memutuskan tiga hal.
Yang pertama, apakah mau diteruskan atau tidak diteruskan.
PPKM daruratnya. Kalau saya sependapat dengan WHO pada
Yang mengatakan pada saat sekarang nampaknya memang masih harus diteruskan dulu.
Yang kedua, kalau mau dipertimbangkan untuk dilonggarkan.
Satu, dampak terhadap orang meninggal.
Orang meninggal ini sekali lagi tidak bisa kembali kalau orangnya sudah meninggal begitu ya.
Kedua, dampak terhadap pelayanan kesehatan.
Apakah kemudian masyarakat sudah terlayani, apakah tenaga kesehatan cukup?
Dan yang ketiga tentu saya setuju juga dampak ekonomi silahkan di.
Oke, nanti kita akan sampai ke sana.
Ke dampak-dampaknya, Pak Chandra. Ya.
Ada satu yang terakhir.
Adalah sebenarnya ada beberapa penyesuaian yang bisa dilakukan.
Kalau PPKM ini diteruskan, karena saya barusan dengar berita di CNN itu.
Kalau PPKM diteruskan, semua yang terdampak dapat bansos misalnya.
Itu kan salah satu pemecahan yang baik.
Atau misalnya saja.
Semua pekerja yang dapat upah bulanan.
Pekerja informal, barangkali silahkan keluar.
Itu beberapa penyelesaian.
Saya yakin teman-teman punya pemikiran untuk beberapa presiden.
Jadi saya usul tiga.
Dengan tiga pemecahan itu di match satu dengan lainnya.
Kalau tadi menurut Pak Chandra.
Beliau setuju dengan apa yang disarankan oleh WHO.
Di mana kita tahu beberapa saat yang lalu.
WHO sudah menyarankan agar pemerintah melakukan pengetatan.
Pembatasan begitu ya.
Bukan malah menurunkan level.
Dan tadi Pak Chandra juga mengatakan bahwa.
Seharusnya tidak usah menurunkan level PPKM begitu ya.
Apakah kemudian itu juga menjadi pertimbangan bagi Kementerian Kesehatan?
Bagi pemerintah secara keseluruhan.
Dr. Nadia, saran dari WHO.
Angka positivity rate kita yang masih tinggi.
Iya, kalau kita lihat memang angka positivity rate kita ini kan masih.
Yang berarti artinya masih sangat tinggi ya upaya.
Sebenarnya WHO sendiri meminta bahwa.
Nah, ini yang memang PR besar kita.
Artinya kalau kemudian kita melakukan.
Pelonggaran, justru nanti transmisi akan bertambah.
Padahal transmisi sendiri belum turun.
Jadi laju penularannya masih sangat tinggi saat ini.
Tentunya kami dari Kementerian Kesehatan dalam hal terkait dengan pelaksanaan PPKM.
Akan memberikan data-data terkait dengan situasi kesehatannya.
Tadi termasuk juga pertimbangan WHO dan juga kesiapan pasien kita.
Betul sekali kalau nanti kita lakukan pelonggaran perlu dipertimbangkan.
Kesiapan daripada fasilitas pelayanan kesehatan.
Termasuk nakes, ketersediaan obat, dan ketersediaan sarana prasarana lainnya.
Karena kalau laju penularan yang sangat tinggi itu masih sangat memungkinkan.
Terjadi peningkatan kasus yang luar biasa yang seperti kita alami 2 sampai 3 minggu yang lalu.
Jadi ini mungkin nanti sedang kita evaluasi lebih lanjut bersama.
Dan tentunya akan diputuskan pada tingkat pimpinan.
Untuk bagaimana terkait pelaksanaan PPKM ini.
Pak Chandra, kalau tadi menurut Bu Nadia bahwa saran dari WHO.
Dan juga saran Anda akan dipertimbangkan begitu ya.
Masukan dari WHO soal bagaimana positivity rate kita masih tetap tinggi.
Tapi saya mau tanya Pak Chandra, ini para pejabat kita menyampaikan bahwa.
Efek dari PPKM darurat selama kemarin 20 hari.
Kemudian PPKM level ini ternyata bisa menurunkan angka positivity.
Angka positif harian dan juga menurunkan bor begitu ya.
Tapi apakah kemudian bagi Anda Pak Chandra itu memang situasi di
Lapangannya real seperti itu atau sebetulnya tidak seperti itu?
Sebetulnya lebih parah, hanya datanya saja kemudian yang berbeda dari situasi realnya, Pak Chandra.
Ya, yang pertama soal mempertimbangkan tentu akan dipertimbangkan karena Dr. Daja ini teman saya.
Jadi dia pasti pertimbangkan.
Kita semua kan gitu.
Nah, soal turun atau tidak turun, kita lihat dua sisi.
Yang pertama, impor jelas turun.
Tadinya kalau toh kita tidak mau lihat angka, tadinya ada keluarga atau teman yang
atau teman yang mau masuk rumah sakit hingga mungkin lalu tidak ada tempat
Sekarang sudah mulai ada tempat.
Jadi bor jelas terus.
Sekali lagi bor turun itu mungkin karena ada penambahan bed begitu ya.
Dan itu bagus. Lagi nanti kalau penambahan bed terus-terusan.
Tapi pasien baru terus masuk, ini nggak akan terpenuh.
Juga akhirnya pola.
Jadi kalau bor memang turun.
Yang kedua, angka naik turun jumlah kasus baru per hari mesti dikaitkan dengan jumlah tes yang diperiksa.
Angka testing yang turun. 3 Juli.
Dimulai saya periksa 110 ribu.
Lalu berkisar segitu-gitu aja 140, 150, sempat naik 180.
Turun lagi beberapa hari lalu naik 200-an.
Tapi kemudian turun lagi.
Jadi ini juga akan mempengaruhi jumlah.
Baru apakah memang 40 ribu, apakah 50 ribu.
Jadi itu mesti dibaca dengan hati-hati.
Dan memang sebaiknya sih kita jangan baca angka hari per hari.
Kita baca angka 7 days.
Average, rata-rata satu minggu.
Jadi sebagai kesimpulan, satu sisi tentu ada hal yang membaik.
Diikuti lewat Google, memang ada penurunan pergerakan.
Saya ada dampaknya itu.
Tapi dampaknya mungkin belum cukup kuat saat ini untuk menurunkan.
Community transmission atau penularan di masyarakat sehingga.
Sehingga kalau dilonggarkan terlalu cepat, maka kasus akan besar.
Dan yang paling khawatir karena angka meninggal 1.500 bukan main-main.
Dan sekali lagi kalau sudah meninggal kita tidak bisa kembali lagi.
Artinya ada dampaknya ya.
Apa yang dilakukan selama masa PPKM darurat dan juga PPKM level 1 sampai level 4 selama satu minggu ini berdampak memang.
Tapi itu belum cukup untuk menekan angka penyebaran di tanah air.
Nah, Dokter Nadia, kalau memang pemerintah nantinya akan menurunkan level di PPKM,
Apakah Kementerian Kesehatan sudah bisa menjamin fasilitas kesehatan dan juga ketersediaan tabung oksigen ini mencukupi?
Skenarionya sudah disiapkan Dr. Nadia dari Kemenkes?
Ya, tentunya kita mempersiapkan ya.
Dalam arti tetap dalam hal mencukupi seperti oksigen, kebutuhan obat-obatan, ini juga terus kita lakukan.
Dan di sisi lain bahwa upaya testing terus kita tingkatkan.
Kita terus menargetkan bahwa mendorong daerah untuk melakukan testing itu sampai dengan 300 ribu sampai
Karena bukan itu saja, karena dengan adanya testing kita berharap bahwa kita segera mendapatkan kasus-kasus positif yang lebih dini.
Yang tentunya kalau kita tangani lebih dini, ini juga akan membantu di hilirnya.
Tidak membebani layanan di rumah sakit ya.
Jadi bukan hanya nanti kita hanya cukupi dan menambah tempat perawatan.
Tetapi juga testing ini tetap terus kita pacu untuk tadi menemukan kasus-kasus dini.
Dan di sisi lain dengan adanya program pembagian obat gratis ya.
Bekerja sama dengan BUMN dan TNI.
Ini juga akan mendukung tentunya kasus-kasus positif yang tadi kita temukan melalui testing dan tracing tadi untuk bisa mendapatkan pengobatan.
Jadi pada prinsipnya kita sekarang bergerak ke hulu untuk mendapatkan kasus-kasus lebih dini supaya tidak jadi berat di hilir.
Dan tadi bisa juga untuk menurunkan angka kematian yang saat ini kita lihat terus sampai dengan 1.500.
Tapi moga-moga hari ini sepertinya turun, Prof, sekitar 1.350-an.
Apa pun itu, tadi dari Kemenkes sudah menjamin bahwa pasokan obat akan disiapkan, tapi ternyata masih banyak obat-obatan yang tidak ada di lapangan.
Seperti yang kemarin ditemukan oleh Presiden Joko Widodo di salah satu apotik, ternyata tidak ada pasukan obat.
Mungkin itu bisa menjadi koreksi bagi Kementerian Kesehatan.
Pak Chandra, saya ingin tanya pendapat jujur Anda.
Apa akibatnya jika pemerintah kemudian ngotot menurunkan leveling PPKM karena alasan ekonomi bisa mati?
Apakah yang paling buruk vaskes kita bisa kolaps, tenaga kesehatan kita kemudian sudah tidak mampu lagi untuk menangani pasien-pasien COVID?
Apa resiko yang paling buruk yang bisa terjadi kalau kemudian leveling itu diturunkan, Pak Chandra?
Sekarang kenyataannya community transmission, penularan di masyarakat masih tinggi.
Jadi kalau pembatasan sosial diturunkan, penularan di masyarakat itu akan makin tinggi saja.
Dan kalau makin tinggi maka jumlah yang positif akan makin besar dan itu bisa mempengaruhi pelayanan kesehatan, juga bisa mempengaruhi jumlah yang meninggal.
Jadi karena community transmission sumbernya masih tinggi, jadi community transmission mesti diturunkan dulu, baru kemudian ada upaya-upaya lain untuk pelonggaran.
Jadi itu perlu diturunkan dulu, baru kemudian kita lihat dampaknya terhadap kesehatan dan terhadap, sekali lagi mohon maaf saya ulang, jumlah orang yang meninggal.
Walaupun saya dengar kalau hari ini turun 1.500 jadi 1.300, oke, tapi kan 100 bukan jumlahnya.
Oke, menurunkan transmisi virus diharapkan dengan keputusan pemerintah memperpanjang PPKM level begitu ya.
Kita tunggu nanti bersama bagaimana keputusan akhir dari pemerintah terkait nasib dari PPKM level 1 sampai 4 ini.
Apakah akan diperpanjang ataupun akan diturunkan?
Kita tunggu sama-sama pengumumannya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Pak Chandra Yoga Aditama, Guru Besar FKUI sekaligus mantan Direktur WHO Asia Tenggara, dan Dr. Siti Nadia Tarmizi, Direktur Kementerian Kesehatan.
Terima kasih sekali Bapak dan juga Ibu atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu semuanya.